Kementerian Perhubungan dan PT Kereta Api Logistik melaksanakan program angkutan motor gratis dengan moda kereta api.
Bagaimana memastikan pengangkutan motor gratis ini aman?
Ada beberapa syarat teknis yang wajib dipenuhi sebelum motor bisa diangkut menggunakan kereta api.
Mengantisipasi lonjakan pemudik di jalan dan mengurangi jumlah kecelakaan sepeda motor saat mudik,
Kementerian Perhubungan dan PT Kereta Api Logistik melaksanakan program angkutan motor gratis atau MOTIS dengan moda kereta api.
Ada pula rute angkutan motis pulang pergi dengan dua lintasan.
Lintas utara dari Stasiun Jakarta Gudang hingga Stasiun Semarang Tawang.
Sementara lintas selatan dari Stasiun Jakarta Gudang hingga Stasiun Purwosari.
Pendaftaran angkutan motor gratis atau dikenal Motis ini bisa dilakukan secara online.
Maupun langsung di stasiun.
Melayani angkutan motis mulai dari tanggal 20 April hingga.
Hingga 8 Mei 2022.
Masa angkutan motis arus mudik dimulai tanggal 26.
Hingga 30 April, sedangkan arus balik mulai tanggal 4 Mei hingga 8 Mei 2022.
Peserta angkutan motis wajib menyerahkan motor langsung di Stasiun Jakarta Gudang.
Satu hari sebelum keberangkatan.
Untuk memastikan proses angkutan motor aman,
Pihak kereta api logistik akan memeriksa motor terlebih dahulu.
Agar sesuai dengan syarat teknis sebelum mengemasnya.
Di antaranya, tangki BBM harus dikosongkan.
Melepas kaca spion dan aksesoris motor lainnya.
Serta motor tidak dalam keadaan stang terkunci.
Setelah pendaftaran, sebelum motor dilakukan pemuatan, kita lakukan checklist bersama.
Ya tadi saya kembali lagi ke saya sampaikan tadi bahwasannya.
Untuk kenyamanan bersama. Jadi kita sama-sama mengetahui kondisi sebelum kita muat. Ya.
Diketahui oleh pemilik motor tersebut.
Kondisinya seperti ini, ayo kita sama-sama diketahui.
Jadi nanti pada saat penerimaan juga kondisinya sama sebelum dimuat.
Kalaupun ada nanti ya namanya kita apa namanya ada kecenderungan kayak apa accident ataupun apa.
Kami siap untuk melakukan proses negosiasi untuk penggantian.
Peserta angkutan motis merasa senang karena bisa menghemat biaya mudik.
Melalui program ini dan bisa mudik dengan aman serta nyaman.
Soalnya kan kita di kampung nanti kan butuh kendaraan gitu ya.
Buat aktivitas, jadi mumpung ini ada mudik gratis motor.
Tiketnya kita yang beli daripada paket, paket kan mahal gitu ya.
Kalau naik motor juga bahaya. Jadi kita mending ini lebih bagus lah.
Motis ini sebenarnya kata saya sangat membantu ya.
Pertama kalau naik kereta kan nggak macet kalau bawa anak ya.
Yang kedua motornya juga aman gitu.
Jadi di kampung juga bisa buat jalan-jalan di kampung gitu.
Di kampung kan nggak ada motor.
Daripada kita naik motor dari sini ke kampung kan bahaya juga gitu kan.
Hingga 24 April sore masih tersedia kuota motis untuk 7.013 motor.
Dari total kuota 9.280 motor.
Jika belum memiliki tiket keberangkatan penumpang, PT KA Logistik juga membuka loket pembelian tiket secara langsung.
di lokasi penyerahan
Di lokasi penyerahan motor, yaitu Stasiun Jakarta Gudang.
Dengan rute pulang pergi relasi Pasar Senen hingga Semarang Tawang.
Dan relasi Pasar Senen hingga Purwosari.
Layanan pembelian tiket dan penyerahan motor dibuka pukul 8 pagi hingga 4 sore.